Dari informasi pertama, peringatan Hari Pahlawan di Surabaya, Jawa Timur.
Menyisakan duka, acara kolosal Surabaya Membara.
Yang digelar Jumat malam diwarnai kecelakaan yang menewaskan 3 orang penonton.
Polrestabes Surabaya telah memeriksa sejumlah saksi terkait insiden tersebut.
Sementara itu, 7 korban luka masih menjalani perawatan intensif di RSUD Dr. Soewandhie.
Setelah melakukan olah TKP kecelakaan kereta api,
Saat acara Surabaya Membara, Satreskrim Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Memeriksa sejumlah saksi.
Kasat Reskrim Polrestabes Surabaya, AKBP Sudamiran menjelaskan empat saksi.
Yang telah diperiksa adalah penanggung jawab acara Surabaya Membara.
Pemkot Surabaya, Pemprov Jatim, dan PT KAI.
Pihak kepolisian pun hingga kini masih mempelajari informasi dari keempat pihak tersebut.
Untuk mendalami unsur pidana dan kelalaian dalam insiden kecelakaan maut ini.
Hal ini karena dugaan tidak adanya izin atas kegiatan ini.
Rencananya Polrestabes Surabaya juga akan memanggil masinis kereta api.
Yang melintas di atas viaduk saat insiden terjadi.
Masinis akan diperiksa sebagai saksi beserta saksi lain dari PT KAI Daop 8 Surabaya.
Yang bertugas pada malam kejadian.
Sementara itu hingga Sabtu siang sebanyak 7 korban yang jatuh dari jembatan viaduk Jalan Pahlawan.
Ketika menonton drama kolosal Surabaya Membara masih dirawat intensif di RSUD Dr. Soewandhie.
Menurut Kabag Humas Pemerintah Kota Surabaya, Muhammad Fikser,
Dari 7 korban yang kini masih dirawat di rumah sakit ini, 3
Di antaranya mengalami luka patah tulang kaki dan tangan.
Serta luka pada perutnya dan sudah menjalani operasi.
Sebelumnya ada 11 korban luka yang dilarikan ke rumah sakit ini.
Empat korban sudah diizinkan pulang karena kondisinya membaik.
Insiden yang terjadi saat pagelaran Kolosal Surabaya Membara pada Jumat malam.
Mengakibatkan 3 korban meninggal dunia serta 20 korban menderita luka.